Kepergian Buya Syafi'i Ma'arif tidak hanya menjadi duka bagi organisasi Islam Muhammadiyah,
Tapi juga bangsa Indonesia. Sosok dan pemikiran cendekiawan besar yang bersahaja itu menjadi tauladan bagi anak bangsa.
Kecintaan Buya terhadap Indonesia membuatnya selalu mengingatkan semua akan pentingnya menjaga Indonesia di tengah beragam persoalan bangsa.
Bagaimana para jurnalis senior media memaknai atau mengenang sosok Buya Syafi'i Ma'arif.
Kita akan mengenangnya bersama pada malam hari ini dalam perspektif editorial view.
Bersama dengan dua narasumber yang sudah bergabung, ada Mas Revolusi Riza, Wapemred CNN Indonesia.
Dan juga Kang Alexander Sudrajat, redaksi pelaksana detik com.
Selamat malam Kang Ajat, Mas Revo, apa kabar?
Selamat malam, Reinhard.
Baik, Kang Ajat dan juga Mas Revo, pekan ini kita kehilangan, bangsa Indonesia kehilangan sosok yang sangat luar biasa, Buya Syafi'i Ma'arif.
Saya mungkin ke Mas Revo dulu.
Kalau dari Mas Revo atau mungkin editorial kita, Mas Revo melihat kehilangan yang besar ini seperti apa dari sosok Buya Syafi'i Ma'arif.
Yang secara sosok menjadi tauladan karena sangat bersahaja, tapi juga pemikiran-pemikirannya sangat luar biasa.
Terutama soal negara Islam dan juga keindonesiaan.
Ya Reinhardt, kita memang pada pekan ini kehilangan sangat besar ya.
Buya Syafi'i Ma'arif ini kan sosok yang
Sangat istimewa gitu di mata kita semua.
Beliau pemikiran-pemikirannya, suri tauladannya itu terasa betul sangat istimewa.
Terutama ketika di beberapa waktu terakhir ada sempat di area kita ini sempat ada proses beberapa kalangan yang intoleran itu menguat.
Buya Syafi'i itu tampil sebagai sosok yang
Teladan-teladan lain juga tidak perlu kita sampaikan lagi ya Reinhardt ya.
Bagaimana sosok anak beliau ini menampilkan teladannya dengan sangat luar biasa.
Kebersahajaannya itu tidak mengurangi pemikiran-pemikiran yang bernas.
Dan tidak mengurangi bagaimana kita menempatkan beliau di makom tertinggi.
Kita semua berharap gitu ya, ketika satu patah dan tumbuh ganti.
Ada hilang kemudian tumbuh berganti.
Dan tentu kita berharap ketika Buya Syafi'i Ma'arif ini meninggalkan kita,
Maka muncul pengganti-pengganti yang lain yang tidak kalah dalam gitu untuk menjadi sosok-sosok teladan bagi kita semua gitu.
Itu yang tentu yang kita harapkan.
Kehilangan, tapi di sisi lain harapkan apa yang sudah menjadi jejak-jejak pemikiran dari Syafi'i Ma'arif.
Apa yang selama ini diteladankan oleh beliau, oleh almarhum, itu bisa terus terkenang oleh kita.
Dan kemudian menjadi contoh bagi sosok-sosok lain ya, pemimpin-pemimpin kita terutama ya.
Supaya bangsa ini tetap bisa tumbuh keanekaragaman, keindonesiaan itu bisa tetap terjaga.
Kang Ajat, kalau Kang Ajat melihatnya.
Pemikiran apa, pandangan apa dari Buya Syafi'i yang ini benar-benar harus dilanjutkan?
Dan tidak boleh selesai seiring dengan kepergian dari sosok Buya Syafi'i ini?
Ya, Buya itu seperti tadi disinggung juga oleh Mas Revo, sangat concern tentang keindonesiaan.
Meskipun masa mudanya, Buya itu sempat disebut punya obsesi.
Ingin mendirikan negara Islam juga di Indonesia.
Tetapi kemudian setelah beliau bergaul dengan banyak tokoh.
Terutama ketika beliau mengambil program doktoral di Chicago.
Beliau berguru ke salah satu gurunya itu adalah Fazrul Rahman.
Seorang pemikir modern Islam.
Perlahan-lahan pemikiran beliau berubah.
Tidak lagi apa,
Bangsa itu tidak disimbolkan.
Lewat bendera agama menurut beliau.
Tetapi bagaimana nilai-nilai kemanusiaan, nilai demokrasi itu diimplementasikan.
Dalam kehidupan keseharian semua anak bangsa.
Semua masyarakat di dalam sebuah negara.
Dia tidak terlalu terpukau lagi dengan simbol-simbol.
Karena itu ketika berkesempatan berbincang dengan Buya itu.
Beberapa bulan menjelang.
Ketika itu kan.
Friksi di tengah masyarakat.
Bagaimana membawa bawa agama untuk kepentingan politik.
Dan itu sangat membuat.
Ya sampai galau.
Dan itu terbukti sampai sekarang.
Oke, jadi nilai-nilai keindonesiaan yang kemudian.
Itu yang harus tetap dilanjutkan.
Dan tetap harus diimplementasikan pemikiran dari seorang Buya Syafi'i.
Sosok Buya juga belakangan.
Kita lihat ikut menyoroti ya sejumlah persoalan bangsa lainnya.
Ketika kemudian ikut mengkritik seleksi TWK KPK.
Kemudian juga menyoroti soal intoleransi yang berkembang.
Artinya meskipun tidak lagi menjabat sebagai ketua.
Tapi Buya Syafi'i juga.
Tetap aktif menyampaikan pemikiran beliau.
Apa yang Kang Ajat lihat dari sosok Buya?
Ketika tetap mengkritisi pemerintahan.
Pada beberapa titik ya.
Meskipun juga dianggap juga mungkin.
Punya kedekatan dengan Presiden Joko Widodo.
Kenapa Profesor Ahmad Syafi'i Ma'arif itu dijuluki Buya?
Artinya seorang yang sangat dituakan gitu.
Antara lain karena beliau itu menyampaikan sesuatu itu.
Dengan tulus, tanpa pamrih.
Sehingga ketika dia menyampaikan kritik,
Kepada pemerintah maupun pihak-pihak lain.
Pas apa pun kritik yang Pak Buya Syafi'i sampaikan.
Orang yang dikritiknya tuh nggak marah.
Karena tahu bahwa iya, apa yang disampaikan itu dengan tulus.
Profesor Nafi tidak ada pamrih di belakang itu.
Bahwa dia menyampaikan kritik karena ingin jabatan tertentu.
Atau imbalan-imbalan lainnya.
Itu sampai sudah selesai dengan hal-hal.
Materi, dengan tahta kuasa semacam itu gitu.
Mas Revo, ada tambahan dari Mas Revo ketika kita juga melihat.
Dalam beberapa kesempatan juga Buya Syafi'i juga menjadi narasumber kita ya.
Mas Revo juga bicara soal persoalan persoalan bangsa.
Apa yang Mas Revo lihat dari pandangan pandangan Buya?
Yang tetap ikut mengawal sejumlah isu-isu yang kemudian ini.
Penting untuk beliau kritisi saat itu?

Dalam tugas jurnalistik.
Sekali pernah merasa kesulitan ketika kita hendak mewawancara beliau.
Kalau memang ada kesempatan itu tidak akan menolak.
Rekan-rekan kita, teman-teman.
Dan.
Yang pasti memang kenapa kita selalu dalam beberapa hal gitu ya.
Jika ada kerumitan-kerumitan sosial politik.
Salah satu sosok yang kita undang untuk menyampaikan pandangan.
Secara jernih salah satunya adalah.
Karena memang selama ini beliau pandangan-pandangannya selain ya.
Tidak ada tendensi politik yang disampaikan oleh kami.
Ketulusan-ketulusannya itu tampak dalam statement-statement.
Beliau, pandangan-pandangan beliau.
Makomnya memang sebagai guru bahasa dan sekali kritiknya.
Tajam, tapi disampaikan pula dengan cara yang sangat santun.
Artinya memang beliau ini sosok yang sangat lengkap secara kedalaman agama.
Perolehan pemikiran-pemikiran sosial politiknya.
Reinhardt, ini sangat lengkap dan pasti.
Tendensi tendensi politiknya itu semuanya tulus gitu untuk memang.
Bangsa dan negara.
Yang membuat sosok beliau sangat.
Kita semua itu merasa kehilangan.
Apa namanya, hampir semua kalangan menyampaikan.
Yang istimewa juga.
Dalam beberapa hal yang kita
Himbauan bahwa tidak perlu karangan.
Walaupun kita lihat.
Kita ini banyak ya, tapi kan ada juga.
Supaya tidak perlu menggunakan karantina.
Beliau menampilkan catatan.
Kesederhanaan dan kesengajaannya itu sampai di akhir.
Sosok yang memang luar biasa.
Laki-laki.
Tentu kita berharap.

Oke, baik ya.
Mas Revo dan Kang Ajat Subangsih.
Seorang Buya Syafi'i juga tentu sangat terasa.
Bagi organisasi Muhammadiyah.
Saya mau ke Kang Ajat.
Buya termasuk sosok yang kemudian menjaga Muhammadiyah.
Dari godaan politik kekuasaan.
Dan meneguhkan Muhammadiyah sebagai gerakan Islam berkemajuan.
Apa pandangan dan juga catatan dari Kang Ajat?
Soal peran atau sosok Buya Syafi'i.
Dalam ikut memajukan.
Memberikan pandangan terhadap organisasi.
Satu organisasi besar di Indonesia, Muhammadiyah.
Selama memimpin Muhammadiyah.
Boleh dibilang beliau dari sisi politik ya khususnya.
Tadi, beliau sangat mampu menjaga independensi itu.
Tidak tergoda, tidak terombang ambing.
Untuk ikut cawe-cawe ke kekuasaan.
Sikap Buya ini juga.
Saya melihat belajar dari pendahulunya.
Prof. Amin Rais ya.
Meskipun kemudian Pak Amin Rais berpolitik lewat partai politik.
Dengan memimpin Partai Amanat Nasional.
Ada gerakan tubuh atau manuver-manuver tertentu yang
Diakui atau tidak.
Sebagai ketua umum partai pan waktu itu.
Tetap membawa-bawa organisasi Muhammadiyah.
Pak Syafi'i Ma'arif.
Buya Syafi'i ini sebagai penerus Pak Amin.
Meskipun beliau juga bersahabat dekat dengan Pak Amin.
Sama-sama berkuliah di Chicago.
Beliau mencoba menjaga itu.
Supaya tidak ditarik.
Dengan terlalu kuat gitu ke partai politik.
Buya Syafi'i punya wibawa untuk menegakkan itu.
Oke, dan itu juga kemudian dilanjutkan.
Meskipun ketika Buya Syafi'i tidak lagi menjabat sebagai Ketua PP Muhammadiyah begitu ya Kang.
Tapi dalam sosok pribadinya pun.
Pengganti Buya itu Prof. Haidar Nasir.
Juga mewarisi nilai-nilai dan semangat yang sama dengan Pak Imam Syafi'i ya.
Dari sisi kesederhanaan, kecendekiawanannya semacam itu.
Nah, sekarang dari pemikiran-pemikiran yang tadi sudah kita banyak bahas.
Mas Revo dan juga Kang Ajat.
Bagaimana itu bisa kita bisa terus rawat.
Kita bisa terus jaga.
Mungkin media juga punya peran di sana.
Agar apa yang diperjuangkan oleh sosok Buya Syafi'i ini tidak sia-sia.
Kira-kira begitu Kang Ajat, seperti apa?
Salah satu kalimat yang mungkin saya terngiang-ngiang sering disampaikan Buya Syafi'i itu.
Menghadapi situasi yang
Sangat penuh manuver.
Itu Buya Syafi'i selalu bilang.
Mboknya kita, Anda, kita semua yang merasa diri baik.
Itu jangan diam melihat kemungkaran.
Ini juga akan menjadi salah satu semangat Muhammadiyah.
Semangat nilai-nilai keislaman secara umum.
Bahwa menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar itu.
Tentu dengan kapasitas dan apa.
Tingkatan masing-masing.
Tapi ketika kita melihat sesuatu yang dianggap tidak benar.
Misalnya praktek korupsi yang kita anggap mungkin sejak awal reformasi.
Korupsi menjadi kejahatan nomor satu.
Nah, ini bagaimana kita, khususnya jurnalis ya, media.
Memberikan porsi untuk ikut mengontrol supaya budaya korupsi ini tidak berlarut-larut.

Adakah kita lewat pemberitaan-pemberitaan misalnya?
Sekecil apa pun praktek korupsi.
Ketika itu melibatkan pejabat publik.
Siapa pun, dari partai apa pun.
Ketimbang isu-isu yang lain.
Saya pikir itu salah satu sumbangsih.
Yang bisa kita lakukan dari pihak media, Rian.
Oke, baik. Mas Revo, tambahan dari Mas Revo.

kita juga sering ya mas revo ikut mengajar ya
Ikut mengajak Buya berdiskusi di dalam layar.
Saat itu Buya ikut mengkritik bagaimana proses itu yang dianggap kemudian tidak transparan.
Juga soal intoleransi.
Di mana Buya juga mengingatkan bahwa agama itu jangan ditarik-tarik.
Tuhan jangan ditarik tarik dalam kepentingan politik.
Karena itu adalah sebuah penghinaan.
Tadi kita bahas bahwa sosok Buya ini mengkritik.
Tapi bisa diterima oleh semua pihak.
Mengkritik tapi juga santun.
Apa yang membuat menurut Mas Revo akhirnya
Pemikiran atau pandangan Buya itu bisa diterima oleh semua pihak?
Meskipun sekali lagi ada nada nada kritik.
Bahkan tidak kurang juga.
Seringkali ada nada nada pesimisme sebenarnya.
Iya, karena memang kan kedalaman ilmu dari seseorang itu kan pasti akan sangat menentukan.
Bagaimana kita menempatkan seseorang tersebut ya, Renhat.
Dan selama ini Buya Ahmad Syafi'i Ma'arif ini kan secara ilmu.
Beliau adalah profesor doktor gitu ya, lulusan secara kedalaman ilmu sangat dalam gitu.
Secara agama juga sangat dalam, sehingga ketika beliau berkata.
Tentu tidak akan sembarangan gitu.
Dan kemudian recordnya juga sangat luar biasa.
Tadi ya saya menambahkan apa yang disampaikan oleh Kang Ajat gitu.
Beliau ini kan menggantikan Pak Amin Rais sebagai ketua.
Ketua PP Muhammadiyah tahun 98.
Karena pada waktu itu Pak Amin juga kemudian aktif dalam politik praktis kan.
Nah, bagaimana kemudian Buya Syafi'i Ma'arif itu bisa menempatkan Muhammadiyah.
Walaupun lekat dengan Partai Amanat Nasional secara kultur ya.
Tapi kan secara politik praktis beliau bisa menjaga bahwa Muhammadiyah itu tetap ada pada jalur tengahnya gitu.
Tidak terseret pada pusaran politik.
Kemudian membuat penghormatan terhadap beliau ini juga semakin tinggi.
Karena selain kedalaman ilmu, secara rekam jejak sosial politiknya ditampakkan dengan sangat luar biasa.
Kebersajaannya juga ditampakkan secara luar biasa.
Bagaimana kita melihat di pemberitaan-pemberitaan dan obituari yang kemudian kesaksian dari banyak pihak gitu ya.
Kita juga melihat bagaimana Buya sangat sederhana ketika naik sepeda ini ya, sepeda ontel misalnya.
Kemudian bagaimana tetap.
Mengantri untuk berobat di rumah sakit PKU yang notabene adalah rumah sakitnya Muhammadiyah.
Tapi semuanya beliau tetap tidak merasa tidak ingin diistimewakan.
Kemudian juga bagaimana tawaran tawaran posisi posisi yang secara materi mungkin akan membawa beliau ke.
Bergelimang secara materi, tapi juga tidak ditolak dengan sangat sangat halus.
Sehingga hal hal semacam itulah yang kemudian membuat kita semua menempatkan respect luar biasa.
Terhadap sosok seperti Buya Syafi'i Ma'arif.
Dan benar seperti dikatakan oleh Kang Acep gitu, penggantinya pun sekarang Ketua PP Muhammadiyah.
Juga kurang lebih mirip ya dengan Buya Syafi'i.
Dan kita tentu berharap Pak Haidar Nasir ini bisa meneruskan semua suri teladannya.
Semua menjaga Muhammadiyah sebagai salah satu.
Banyak pihak mengatakan Muhammadiyah, Nahdlatul Ulama ini sebagai organisasi.
Islam terbesar ya di Indonesia.
Merupakan salah satu sosok guru gitu ya.
Menjaga negara ini supaya tetap tegak berdiri dengan menjaga kebinekaannya.
Dan kita tentu berharap apa yang selama ini ditampakkan oleh Buya Syafi'i diteruskan oleh penerus-penerusnya.
Oke, Mas Revo, sekali lagi bagaimana kemudian pemikiran dan teladan yang diberikan oleh Buya Syafi'i ini.
Bisa diteruskan karena tentu berbagai isu yang menjadi concern dari Buya Syafi'i adalah.
Soal permasalahan kebangsaan, intoleransi misalnya, korupsi, kasus hukum dan lain sebagainya.
Nah, bagaimana itu kemudian bisa terus diingat dan juga terus diteruskan oleh siapa pun masyarakat dan kita semua.
Agar pemikiran itu, perjuangan dari seorang Buya Syafi'i tidak menjadi sia-sia, Mas Revo?
Ya, betul sekali Reinhardt, itu yang tentu. Ini tidak hanya terpusat pada organisasi Muhammadiyah ya,.
Tentu Buya Syafi'i ini kan milik kita semua gitu.
Dan tentu kita yang muda-muda ini seharusnya bisa mencontoh suri toladan beliau.
Yang sudah ada ini kan jejak-jejaknya sekarang lebih mudah lah ya, tidak seperti dulu gitu ya.
Jejak digitalnya banyak.
Pemikiran-pemikiran dalam bentuk buku juga banyak beliau.
Apa yang sudah beliau lakukan tentu kita harapkan bagaimana kita bisa menjaga keragaman dan kehidupan berbangsa dan bernegara ini.
Beberapa hal ya Reinhardt ya, bahkan beliau ini kan dalam beberapa hal juga melawan arus ya.
Ketika misalnya dalam kasus Ahok misalnya gitu ya.
Pada saat itu juga Buya Syafi'i berdiri melawan arus.
Orang orang yang pada waktu itu mengecam Ahok gitu ya.
Dan ini kan tujuannya sebenarnya juga untuk menjaga bahwa semua didudukkan secara proporsional, semua didudukkan secara pas.
Dan demi keutuhan kita bangsa dan negara ini kan, Renat ya.
Oke baik, terima kasih Mas Revo dan juga Kang Ajat untuk isu yang soal atau untuk pembahasan kita mengenang Buya Syafi'i.
sekali lagi kita berharap pandangan dan pemikiran anda juga bisa berhasil
Pandangan dan pemikiran beliau ini bisa dilanjutkan oleh kita semua.
Terutama pada hal-hal isu-isu yang berkaitan dengan kebangsaan, keindonesiaan, kebinekaan, dan juga Pancasila.
Kita ke isu yang lain, Kang Ajat dan juga Mas Revo, ini soal geliat Capres 2024 yang tampaknya mungkin sudah mulai menguat.
Ada beberapa nama yang kemudian muncul, ada pertemuan antara presiden dengan ketua umum Partai Nasdem.
Ada kode yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Bagaimana kita media melihat dinamika itu? Apakah memang sudah mulai mengkristal, sudah mulai mengerucut nama-nama itu, atau ini sekali lagi masih sangat dinamis?
Tapi kita break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.